Tadi yang kami sampaikan sesuai.
Dengan Pergub 51 bahwa penanggung jawabnya.
Adalah masing-masing institusi.
Betul sekali yang disampaikan oleh.
Pak Agus Pambudi bahwa.
Orang dengan jadi.
Dalam kajian analisa kami.
Data DKI Jakarta.
Insiden rate tertinggi itu.
Di usia lebih dari 60.
Tahun, 50 tahun, 50 tahun.
Ke atas memang angka.
Incident rate. Incident rate adalah angka.
Risiko untuk menjadi tertular.
Nah, sehingga memang disarankan.
Perkantoran juga melakukan pembatasan.
Tadi pada saat dibatasi 50%.
Dipilah mana yang harus.
Aktif masuk dan mana yang.
Harus bekerja dari rumah.
Tidak pernah, hampir-hampir tidak pernah.
Rapat datang secara fisik.
Kalau terpaksa sekali itu kami.
Batasi betul dengan berjarak.
Meter. Jadi memang kita harus.
Bagaimana kita betul-betul menjaga.
Protokol kesehatan itu dengan baik.
Memakai masker, menjaga jarak aman.
Itu menjadi sesuatu yang sangat penting.
Harus kita lakukan di setiap individu.
Selain kluster perkantoran.
Apalagi yang kemudian.
ini perlu diantarakan
Antisipasi karena sebelumnya tidak pernah kita.
Dengar ada kluster perkantoran tiba-tiba.
Muncul karena biasanya ada kluster pasar.
Kluster pemukiman begitu. Nah, dari.
Monitoring Dinkes DKI Jakarta.
Seperti apa, Bu?
Ya, tadi saya sampaikan bahwa kami ada beberapa klaster pemukiman, perkantoran, tempat ibadah, dan pasar yang sudah kita.
Adalah hasil dari kombinasi strategi.
pemukiman perkantoran tempat berbeda
dan enam pasar
yang sudah kita identifikasi
itu adalah hasil
strategi testing kita pertama
Perbankan aktivis Panji.
Kemudian yang berikutnya kita mempunyai.
Melalui tiga triangulasi.
Melalui triangulasi.
Indikator yang kami susun bersama.
Dengan tim FKM UI, kemudian.
Indikator yang ditetapkan oleh.
Gugus tingkat nasional dan satu lagi.
Adalah berdasarkan angka reproduksi.
Efektif. Tentu kami bisa.
Melakukan emergency brake. Kalau kita
Anggap nanti harus dilakukan pengetatan.
Kembali. Jadi sekali lagi.
Bahwa kami mempunyai data.
Per kelurahan, Pak Rehat.
Sesuatu lokasi itu harus.
Lockdown misalkan. Atau harus.
Lebih luas yang kita harus.
Kita lakukan pembatasan itu.
Kami sudah ada mekanismenya karena.
Kami memantau laju kecepatan.
Subsidi di masing-masing kelurahan.
Kemudian tadi ada tiga.
Indikator utama.
Yang berdasarkan triangulasi.
Tadi. Pertama adalah
Bagaimana statistik tentang
Epidemiologi yang ada di kita.
Sampai di titik.
Kelurahan provinsi memantau.
Sampai titik kurang. Kemudian tingkat simptom.
Tingkat kecamatan kelurahan.
Memantau sampai dengan tingkat RW.
Yang kedua adalah.
Bagaimana angka kematiannya, bagaimana.
Angka positif rate-nya dan sebagainya itu menjadi.
Pantauan kita. Dan yang terakhir adalah
Kami harus menjaga betul.
Bagaimana kesiapan layanan.
Kesehatan kita, apakah itu puskesmas.
Rumah sakit maupun tempat-tempat isolasi.
Jadi kita nggak bisa sendiri-sendiri.
Jadi tiga komponen.
Tadi kami pantau sambil.
Melihat bagaimana kepatuhan warga.
Menjaga protokol kesehatan.
Tentu memang nggak bisa sendiri.
Perlu kolaborasi dan.
Partisipasi setiap elemen masyarakat.
Kami pesankan bahwa.
Kita mulai dari kita sendiri.
Dan siapkan bahwa kita.
Jangan menjadi sumber penularan bagi orang lain.
Kesiapan rumah sakit tadi.
Tempat isolasi. Nah, sejauh ini sudah
Sampai di mana? Sudah seberapa?
Bulan ya, kami selalu.
Memantau kita ada.
Sistem yang kita pantau, jadi.
Sumber daya kita.
Tim petugas kesehatannya, SDM-nya.
Yang kedua adalah bagaimana.
Alat kesehatannya, APD-nya.
Dan juga ketersediaan.
Tempat tidur. Nah, ini.
Kami sudah penetapan 60.
enam puluh tujuh rumah sakit
sgm nya dan sk gubernur
Dan SK Gubernur, tetapi masjid.

Ditetapkan, tapi.
Pada dasarnya.
190 rumah.
DKI siap memberi.
Bantuan rawat.
Matang.

Angka pemanfaatan tempat tidur masih terkendali, Pak Mas Rehat. Tetapi kami tidak ingin.
Bicara soal penularan, tadi Pak Agus.
Di awal juga sempat mengatakan bahwa mungkin.
Angkanya bisa lebih besar dibanding data yang sekarang.
Possibility itu apakah cukup
Besar, Bu Widya,

Tidak disiplin lagi atau.
Tidak mengikuti aturan ini.
Possibility-nya bisa bertambah cukup.
Banyak kluster perkantoran ini.
Ya, pada saat.
Awal-awal kita terjadi kasus di Maret.
Bapak Presiden bahwa ada dua.
Kasus pertama, itu kami sudah berhitung.
Bahwa dengan adanya
Transmisi lokal waktu itu dengan.
Diumumkan dua, kami.
Di lapangan lebih banyak. Sehingga
Pada saat bulan April yang lalu.
Kami sudah menyiapkan sampai 60.

Meleset. Tanda kutip prediksi.
Kami agak meleset. Melesetnya adalah.
Mencapai itu adalah di bulan Mei.
Kami siapkan tempat tidur lebih banyak, ternyata.
Sampai 30%. Sehingga kami siapkan.
Apanya kami siapkan tinggi. Ternyata.
Waktu itu Mei turun, nah sekarang.

Bukan atas case finding.
saat kapasitas tempat tidur kami

pastikan bahwa di lapangan benar

Pada saat

Tempat tidur kami 20-30%.
dan tidak datang ke layanan
Membuktikan bahwa di lapangan benar. Tanda kutip tidak ada nakes, ternyata pada saat kami turun ke lapangan, banyak orang tanpa gejala yang tidak terdeteksi. Kenapa tidak terdeteksi? Karena merasa tidak sakit dan tidak datang ke layanan, sehingga kami yang harus turun jemput bola. Oke.
Oke, baik. Baik, Ibu Widya.
Astuti, saya ke Bung Sarman terakhir.
Konklusi dari Anda singkat saja, Bung Sarman.
Jadi apa kemungkinan terburuk yang bisa
Kita hadapi baik.
Para pengusaha atau para pegawai.
Ketika nantinya kluster perkantoran ini.
Justru menjadi ancaman yang baru.
Bagi penambahan COVID.
sembilan belas di ibu kota?
Pertama kita dari pelaku usaha tentu.
Dengan kejadian ini akan melakukan.
Juga kita akan melakukan evaluasi.
Dan kita harapkan juga.
Gugus tugas yang ada di perusahaan masing-masing.
Monggo segera melakukan.
Seluruh pelaku usaha.
Pengelola gedung, mal, restoran.
Kafe, dan semuanya termasuk.
Melaksanakan protokol kesehatan.
Yang kedua, harapan kami juga adalah.
Pemerintah DKI Jakarta dengan perangkat yang ada.
Tidak lengah, selalu.
Melakukan pengawasan, kemudian juga penting.
Juga adalah selalu.
Kami ingin apa yang menjadi
Harapan pemerintah, Pak Gubernur, bagaimana
Agar sinergitas antara pengusaha.
Pemerintah ya dengan iringan.
Yang saat ini ada, kita.
Aktivitas usaha berjalan dengan baik.
Kemudian juga kita pastikan penularan.
Daripada virus ini juga semakin menurun.
Oke, baik. Pak Agus Pambagio, dari Anda.
Konklusi dari topik kita malam hari ini, Pak Agus.
Ini kita masih masuk juga di dalam PSBB transisi.
Ya, maksudnya saya begini, PSBB transisi.
Kalau tidak dipatuhi dan terjadi.
Ledakan yang cukup tinggi.
Mau tidak mau harus kembali ke PSBB.
Itu salah satu yang harus.
Dihindari. Makanya kita harus kerja.
Keras semuanya jangan apa namanya.
Bahwa ini tidak apa-apa, sudah normal.
Karena ini tidak normal sama sekali.
Jadi tidak boleh lengah.
Karena kalau sudah lengah dan meledak, mau tidak mau.
Kita kembali ke PSBB. Itu saja.
Oke, ada yang ingin Anda
Sampaikan mungkin ke Dinkes DKI Jakarta?
Iya, tentu ini bukan pekerjaan mudah, Bu.
Yang penting adalah terus.
Dipantau dan ini kan.
Akan keluar inpres.
Nah, itu harus dijalankan oleh Pemprov.
DKI. Karena kalau tidak,
Sanksi, orang Indonesia itu paling cuek.
Dan kalau itu tidak saja akan terjadi.
Ledakan. Jadi sanksi harus.
Berupa denda yang jumlahnya membuat.
Orang tidak akan mengulangi.
Waktu Gage kan 500 ribu.
Masuk jalur busway 15.000 itu, 500.000 itu.
Minimal segitu. Jangan.
Gabungkan denda dengan kemiskinan.
Karena kalau dia pakai masker,
Dia tidak akan didenda.
Makanya pakailah masker dan ikuti protokol.
Baik, Ibu Kepala Dinas terakhir dari Anda.
Singkat tanggapan dan juga mungkin.
Diingatkan lagi masyarakat kita, pegawai.
Di perkantoran atau kita semuanya?
Seperti apa harus menjalankan protokol kesehatan?
Mau menanggapi dulu Pak Agus.
Bahwa kami sudah di Pemprov DKI sudah.
Menerapkan sanksi dendanya 250.
dua ratus lima puluh ribu untuk kalau tidak memakai
Masker dan sanksi sosial.
Pilihannya dua, tetapi tetap ternyata.
Tidak menjadi warga itu patuh. Ini jadi memang perlu.
Perlu.
Kerja keras semua pihak.
Kami tetap menghimbau bahwa PSBB.
Belum selesai. Jadi kita himbau.
Semua warga untuk mari bersama-sama.
Kita jaga diri kita dengan nama.
Patuhi 3M, memakai masker.
Dengan benar, menjaga jarak aman.
Dan mencuci tangan dengan
Sabun dan air mengalir. Masing-masing.
Institusi bertanggung jawab terhadap.
Sempat tadi Pak Agus mengatakan.
Agak terlalu kecil, Bu, dendanya?
Ya, terlalu kecil itu.
Karena itu urusan nyawa, Terlalu kecil ya, Pak?
Jalur busway dan gaji 500 ribu.
Ini di seluruh dunia lebih tinggi.
Negara miskin pun lebih tinggi dari kita.
Karena ini bukan soal kemiskinan.
Dan lalu bayar denda. Orang harus pakai.
Masker. Kalau tidak, dia harus bayar.
Itu aja. Tidak ada.
Apa namanya, hukuman fisik itu.
Tidak berlaku, bersihkan kuburan.
Kemudian push up itu nggak ada gunanya.
Orang akan tetap melanggar.
Ya, terima kasih. Ini masukan yang tentu akan kami bawa.
Dalam rapat tim gugus tingkat provinsi.
kapasitif sintak sintak pak agus
Masukan dari semua pihak kami.
Tentu memang dibutuhkan.
Semua saran yang positif.
Demi Jakarta yang lebih baik. Baik.
Baik, kita berharap.
Tentu tidak ada.
Lagi klaster-klaster perkantoran yang baru.
Meskipun mungkin kita juga.
Harus realistis, tapi paling tidak kita harus tetap berharap.
Demikian dan kita tidak bosan-bosan ingatkan.
Dalam masa pandemi, belum keadaan normal.
Kita masih dalam keadaan.
Yang di tengah wabah. Terima kasih banyak.
Ibu Widya Stuti, Kepala Dinas Kesehatan.
Mudah-mudahan ke depan kita harapkan bahwa.
Perkantoran juga betul-betul bebas daripada COVID-19. Baik, baik.
Amin. Terima kasih banyak.
Terima kasih banyak Ibu Widya Stuti, Kepala Dinas Kesehatan DKI Jakarta.
Pak Agus Pambagio, analis kebijakan publik.
Dan juga Bung Sarman Simanjorang, Wakil Ketua.
Dewan Pertimbangan Kadin DKI Jakarta.
Terima kasih Bapak Ibu sekalian.